Eh, Mbak, baca mantra sih, baca mantra.
Kalau jantung cepot bagaimana?
Gua giling jadi abu lu.
Pinter lu. Kalau digiling pasti jadi abu ya.
Iya dong, bisa jadi tonggar.
Ya, salah mantra bangga.
Hei, dukun cebol.
Ah, lu.
Nenek-nenek pakai bunuh diri.
Kalau kagak lolos KDI, ikut aja Dangdut Mania dadakan.
Dangdut mania dadakan mah udah.
Ih, nggak up to date.
Kalau ngomong lo sekalian aja gang dangdut tuh.
Lu mah jangan nakut-nakutin gua dong.
Bukan takut sama setan lah.
Kalau takut sama setan jangan pernah ngaca.
Tapi emang bener.
Emang dia itu nenek-nenek yang gentayangan.
Udahlah ah, takut aja lu.
Sekarang bagaimana nih supaya tuh hantu kagak gentrayangan?
Daripada ntar makin lama makin gentayangan terus makan korban.
Mendingan kita laporin aja sama yang berwajib.
Ya, Allah, uli aja sama tape enakan.
Maksudnya kita laporin aja sama Butet.
Kagak.

Lo.
Mas Hansip belagu.
Gua ngeliat dengan mata kepala gue sendiri.
Kalau dalam kurung batang itu.
Ada yang bergerak.
Bener, Be.
Jangan-jangan minus kali.
Plus ada juga bibirnya plus.
sini diki aku mbak
Oh, banyak. Ya! Apa sih?
Kaget aja lo.
Ah, lu gimana sih, Tat?
Begini-begini mulu.
Begini-begini mulu.
Sebenarnya lu mau nyelidikin apa mau tripping?
Bagian penyelidikan itu, Mak.
Sabarlah, Mas, sabar sedikit.
Kalau penelitian itu, penyelidikan itu.
Kalau misalnya tidak teliti.
Betul, betul, Ted.
Gua dukung lo pokoknya.
Lu mah epek-epek.
Gua lihat lu modal begini begini.
Unik. Itu salah satu penyelidikan.
coba sekali lagi tete
Coba, coba, coba. Dengan Mak bener dah.
Dengarkan, Dengerin.
Menurut hasil penyelidikan.
Kenapa kurung batang itu bisa bergerak sendiri?
Itu dikarenakan adalah lu tahu.
Bukan, punya kaki pasti.
Iya.
Tahu amat ah.
Buruan apa, Ted? Kelamaan.
Ngomong aja sebakul.
Buktinya kagak ada.
Buruan lu buktiin.
Gimana sih bikin bingung orang aja lo ah.
Yang satu bingung.
Gue orang sibuk nih.
Ampun dah ah.
Sia-sia kita ini orang sibuk ini kita.
Yang satu mikir.
Daripada kita bingung-bingung.
Itu namanya dukun milenium.
Kalau ke dukun.
Ajeng kagak ikut deh.
Ajeng mau di salon aja.
Ganjen banget lo.
Yuk, sama Gino yuk.
Tapi penyelidikan.
Merinding kali aku.
Jangan-jangan betul itu.
di kurung batang ada
semuanya juga disun
Diam, diam.
Bukan dukun.
Masa nyari.
Di swalayan.
nggak usah nyari
Kerjaan.
nggak usah nyari
Jadi orang hutan lo.
Nyari kodok sih.
Baru jalan segini doang.
Giliran ada setan aja lu takut.
Giliran gua cari solusinya.
Tapi yang bener.
Begini udah kayak sampah kita.
Sekarang penting nyari.
Sok tahu sih lu, Bang, lo.
Gue mendingan suruh nyuci 3 bak dah.
Daripada suruh ngungsrak ngangsruk begini.
Dasar pembokat.
Giliran ada hantu aja takut. Tuh.
Kan cari solusinya.
Sekarang di mana tempatnya? Gue ngomong barangan aja lo. Udah kita cari ke mana nih? Kayaknya beloknya.
Pelan-pelan ngapa, Mak? Ini juga udah pelan. Bagaimana sih, Mak? Kata tahu, tahu, tahu. Ah, ngakunya doang.
Tahu lu dukun milenium. Sabar dong. Iya, Mas, sesat alirannya. Lu capek nih, tau gak? Emang lu aja yang capek, gua gak capek apa? Pegel nih kaki, Mak.
Dukun Sakti Mandraguna. Eh, Mandraguna. Mandra Bokir. Hah, melayani jual beli tuyul.
Be, lu kalau mau ditukar sama kuntil bisa, Be?
Buluk, buluk, buluk. Bini gue bisa banget kalau ngomong ngaca dulu lo, ngaca.
Badan lu bantet tuh kayak tuyul.
Tau nggak? Setuju, setuju, setuju, setuju gua. Tukerin aja sama kuntilanak. Lu lihat tuh, lihat tuh. Tuh, rental hantu Ella. Rame, bakalan rame. Ya, Pak kita ya. Modalin dong, Pak. Mak.
Dukun hitam semua udah kayak arang lo.
Dia. Selamat datang, Emak.
Silakan masuk, Mak.
Yuk kita ke sana yuk.
Itu dukun kecil amat.
Kecil-kecil itu.
Ya.
Pinter lu. Kalau digiling pasti jadi abu ya. Iya dong. Bisa jadi tonggar. Sorry, sorry, sorry. Salah mantra. Ya, salah mantra bangga.
Dukun cebol. Ah, lu pelaut lu. Lu kalau baca mantra yang bener. Pokoknya lu usahain dah.
Supaya hantu yang gentayangan dalam kurung batang itu bisa hilang, bisa lenyap.
Udah, tenang, tenang, tenang. Saya akan baca lagi mantranya. Semur jengkol. Si dukun tahu aja ya. Pindang tongkol.
Kayak masakan di Padang ya.
Dukun apa dulu?
Setan lu. Yang nongol matu-atunya.
Ya. Apaan sih?
Oh, tukang bohong lu. Emang dasar.
Harus cabut.
Biasanya di kampung.
Hawanya juga kagak enak, Be.
Iya, pada takut kali di orang kampung.
Itu daun pohon coklatnya masih.
Muda. Seperti Melati Alibaba.
Ada. Enggak, itu apa?
Itu pantulan giginya Pak Gino.
Buset, buluk barangan aja mau giu center apa?
Maksud gua gini dah.
Itu sebelum nenek-nenek penghuni kurung batang.
Mendingan kita tidur bareng aja dah ya.
Setuju banget tuh, Mak.
Juleha demen banget tuh.
Setuju kan, Be?
Gimana kalau Ella duduk sebelah gua?
apaan sih bek
Aman, aman.
Daripada aku dilahapnya.